Partai Keadilan Sejahtera memantapkan posisinya untuk menjadi oposisi dalam 5 tahun mendatang.
Pernyataan ini disampaikan Presiden PKS Sohibul Iman pada pembukaan Rakornas PKS di Jakarta Kamis malam.
Sohibul Iman menginginkan PKS menjadi pihak penyeimbang agar sistem demokrasi berjalan dengan baik.
Keputusan ini diambil dari aspirasi masyarakat agar ada pihak pemantau dari luar pemerintahan.
Presiden PKS itu optimis keputusan partainya untuk duduk di luar pemerintahan akan membawa nilai positif.
Khususnya untuk meningkatkan perolehan suara PKS dalam pemilu selanjutnya.
Ini yang sangat gampang saja, yaitu kita ingin menjaga kepantasan demokrasi.
Rasanya aneh bila di negara yang sudah menetapkan.
Bahwa sistem politiknya adalah demokrasi.
Kemudian semua menjadi bagian dari pemerintahan. Maka
PKS ingin menjaga logika kepantasan demokrasi ini.
Tak hanya menjadi oposisi seorang diri.
Rencana untuk mengajak partai lain dalam barisan oposisi secara tersirat.
Diungkapkan oleh Ketua DPP PKS Mardani Alisera.
Mardani mengatakan dalam waktu dekat mereka akan mengadakan pertemuan dan melakukan konsolidasi dengan partai politik lain.
Setidaknya ada dua partai yang ingin bertemu.
Dengan PKS, namun Mardani enggan menyebut partai mana yang dimaksud.
Selain itu, pertemuan lanjutan dengan Nasdem juga akan dilakukan.
Ia menyinggung ada pihak-pihak yang iri terkait kedekatan partainya dengan Partai Nasdem.
Hanya kan ada yang ngiri, kok pelukannya sedemikian luar biasa.
Karena kami tidak bicara kursi gitu loh. Kami bicara visi masa depan, tidak transaksional.
Ke depannya PKS sama siapa lagi nih yang kayak Nasdem?
Yang akan ada dua partai yang akan datang ke kami lagi.
Dan akan ada dua partai yang kami akan kunjungi.
Dan saat ditanya soal rencana konsolidasi dengan partai lain,
Presiden PKS Sohibul Iman mengaku.
Telah menerima kehadiran dua partai dan tokoh nasional pada Rakornas PKS.
Kendati enggan menyebutkan nama partai dan tokoh itu,
Sohibul mengatakan bahwa kehadiran pihak-pihak ini menjadi awal silaturahmi PKS ke partai lain.
Termasuk konsolidasi menjelang Pilkada serentak 2020.
Dan peran PKS di lembaga legislatif 5 tahun mendatang.
Karena takutnya dia tidak berkenan disebut diomong-omongin sekarang kan.
Pada waktunya akan tahu juga. Beda berapa hari sih.
Intinya kita ingin menjalin silaturahim ya.
Kan tadi saya katakan di pidato saya kan bahwa ya PKS termasuk yang concern ya dengan persoalan fragmentasi.
Nah, kita ingin fragmentasi ini bisa kita cairkan gitu dengan cara berkomunikasi.
Satu-satunya cara untuk mencairkan fragmentasi itu dengan berkomunikasi.
Karena kalau kita tidak berkomunikasi.
Tadi saya katakan, kita suka berimajinasi tentang pihak tersebut.
Kita bisa dibesar-besarkan, dapat informasi si A itu begini.
Kita langsung berimajinasi.
Tapi kalau kita langsung ketemu, itu bisa cair dan tidak ada tuh yang namanya sikap-sikap negatif itu.
Meski terancam hanya akan sendiri, PKS tetap kukuh menjadi oposisi dan berjanji memberikan kritik konstruktif.
Demokrasi memang tak akan berarti tanpa oposisi.
Tapi tanpa oposisi yang kuat, demokrasi juga rawan diamputasi.
Sekuat apa demokrasi kita nanti ketika oposisi tak lagi dianggap seksi?
Apakah gerbong oposisi akan bertambah lagi?
Kita bahas malam ini bersama Bang Mardani Alisera, Ketua DPP PKS.
Bang Mardhani, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Ada juga Mas Roy Suryo, politikus Partai Demokrat.
Mas Roy, selamat malam. Malam, Mbak.
Kami undang Partai Demokrat karena ingin menggali sebenarnya posisinya bagaimana sekarang.
Nggak usah digali, udah muncul.
Dan juga ada Mas Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik.
Mas Adi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Mas Adi, saya nggak ke Bang Mardhani, saya ke Mas Adi dulu deh.
Kan kalau oposisi udah pasti gitu ya PKS.
Cuman sekarang ini butuh teman atau tidak sih kalau melihat konstelasi yang sekarang dan tantangan 5 tahun ke depan?
Saya kira PKS lebih happy tanpa teman.
Ceruk pemilih terutama yang anti Jokowi ingin ganti presiden.
Ini pasti akan migrasi semuanya ke PKS.
Jadi kalau Demokrat masih belum jelas jenis kelamin politiknya gitu ya.
Begitupun dengan PAN.
Maka agak susah untuk memperebutkan ceruk kelompok kelompok kritis ini.
Sebab itu kalau melihat suasana hatinya Pak Mardani dan PKS ini cenderung ingin sendirian di luar.
Beneran pengen sendirian lebih nyaman begitu?
Gini, pemilunya masih lama.
2020 loh, udah mulai persiapan.
Di Indonesia ini ada perbedaan karakteristik.
Antara apa yang berlangsung di pusat dengan di daerah.
Di daerah kita, katakan di pusat kami di luar pemerintahan.
Di daerah kita banyak bekerja sama dengan Mas Roy ada, dengan teman lain.
Sehingga buat kami ini ada relaksasinya.
Dan baik juga buat politik Indonesia.
Tapi secara umum PKS berharap tidak sendirian di oposisi.
Harapan PKS dari awal, harapan saya.
Kalau saya pribadi, seluruh partai pendukung Prabowo Sandi itu menjadi oposisi.
Karena ini sehat bagi demokrasi.
Itu udah nggak mungkin, Gerindranya udah lepas sekarang.
Makanya tetap saja.
Posisi kami tetap berharap tidak sendirian dan tidak bahagia dengan sendiri.
Oh, tidak bahagia kalau sendiri gitu ya, kurang lebih.
Tapi Bang Mardhani, kalau misalnya melihat sekarang pergerakannya, kemudian tantangan ke depan.
Kita tahu ada beberapa, apa ya, katakanlah yang paling dekat tuh soal amandemen.
Itu kan sudah menjadi tantangan sendiri.
Itu kan berarti kalau misalnya berlawanan sikap pun juga sendirian, kecil.
Ada cuma sebagai aksesoris supaya kelihatan demokratis gitu kurang lebih.
Ada titik yang selalu akan terjadi dynamic equilibrium, kesetimbangan dinamik.
Contohnya, oke, bab amandemen.
Kami merasa tidak sendirian.
Karena nyuwun sewu, Gerindra sama PDIP kan.
Gerindra.
Sama Nasdem pengen amandemen menyeluruh.
PDIP pengen terbatas.
Mas Roy mungkin terbatas juga.
Kami belum memutuskan.
Sehingga buat kami pada setiap isu sebetulnya sangat dinamis.
Contoh kemarin di Komisi 9 teman-teman RDP dengan Menkes yang baru.
Iya, PKS tegas menolak kenaikan tarif BPJS khusus untuk kelas 3.
Tapi teman PKB menolak, teman PDIP menolak.
Itu kan jadi cair gitu.
Sehingga buat kami nanti ini menjadi pendidikan politik yang baik.
Misalnya gini, kami bilang oposisi tapi ternyata nggak greget juga kok, masyarakat bisa menilai.
Ada yang di koalisi, tapi kok ternyata lebih keras dari oposisi gitu kan.
Nah, itu nanti akan ada penilaian dari masyarakat yang baik sebetulnya.
Hitam putihnya jelas.
Yang di koalisi ya harus dukung Pak Jokowi.
Kalaupun beda sama Pak Jokowi dari dalam.
Tegaskan jangan di luar.
Itu tidur juga udah jadi.
Nah, kami bisa secara tegas menyatakan itu karena kami di luar.
Dan itu memudahkan kami.
Sehingga satu lagi Put, sekarang ini ada satu yang berkembang namanya.
Kasus undang undang KPK kemarin, ketika publik bersatu dia bisa mengubah gitu loh.
Sebelumnya ada kasus-kasus yang sama ketika katakan public mind itu terganggu.
Publik akan bersatu.
Sehingga kekuatan kami mungkin secara nominal kecil.
Tapi kalau kami bisa melakukan kompatibilitas yang baik dengan aspirasi publik.
Akan ada kekuatan intrinsik.
Riding the wave. Riding the wave dengan dukungan tadi, bukan cuma partai politik tapi civil society, media, mahasiswa, sehingga pressure groupnya kuat. Oke.
Ada yang bobot ke kiri, ada yang bobot ke kanan.
Kalau sekarang kan terlalu berat ke pemerintahnya.
Kalau logikanya kalau misalnya terlalu berat ke kiri kan diseimbangkan berat yang di kanan ditambah gitu kan.
Loh, belum tentu bandul itu. Coba lihat hukum fisika itu kan.
Kalau ada di tengah ini, belum tentu kalau yang di sini banyak, ya.
Tapi kalau banyaknya tuh lebih ke sini, yang di sini kecil aja tapi di ujung dia sama dia.
Berat, daya ungkit.
Jadi artinya Demokrat itu tetap akan di tengah.
Maksudnya gini, tidak semata-mata seperti sekarang ya.
Misalnya yang mendukung, yang partai yang ada di dalam.
Apa pun kebijakan pemerintah didukung, baik buruk didukung, hantam kromo.
Enggak, Demokrat enggak.
Kalau yang baik ya kita dukung baik.
Kita juga melakukan kritisi ya gitu.
Dan alhamdulillah kalau yang kita dengarkan.
Menkes ya, Dr. Terawan kan juga menyatakan ya.
Yang kelas 3 itu yang harus ada subsidi.
Nah, misalnya nanti kebijakan misalnya soal harga minyak gitu ya.
Nggak semata-mata kayak dulu zaman Pak SBY gitu ya.
Naik sedikit aja ada yang sampai nangis-nangis.
Gitu ya, ada yang sampai apa, wah, melodrama gitu ya kan.
Kami nggak akan begitu.
Ya kalau memang harus naik, naik tapi proporsional.
Jadi itulah yang kita maksudkan.
Demokrat itu selalu kritis, konstruktif, tapi berada di tengah gitu ya.
Kalau baik, baik.
Yang kurang baik.
Ya, apa dikritisi.
Akan segalak apa sih sebenarnya Demokrat?
Saya masih penasaran sih, maksudnya posisi di tengahnya itu akan.
Yang jelas ini kelihatannya kucing tapi galak gitu.
Enggak yang kelihatannya macan tapi seperti kucing.
Macan rasa kucing itu.
Enggak, jadi artinya segalak itu tidak mesti.
Nanti kalau dilihat tweet ada yang kayak kucing-kucing.
Kritik itu harus dikatakan dengan keras, dengan menggebu-gebu enggak.
Yang penting adalah substansinya.
Ya, dan kita selalu terukur ya.
Kami diajari oleh Pak SBY itu kalau menyampaikan itu dengan teratur, terukur, dan ada data.
Seperti tadi Pak Mardani tadi sampaikan.
Mas Roy, tapi sebenarnya apakah juga komunikasi dengan partai-partai lain?
Bagaimana sih rencana PKS mau bertemu dengan Demokrat atau tidak sih dalam waktu dekat?
Kami juga selalu terbuka dan kami selalu melakukan komunikasi.
Itulah guna misalnya kalau di bawahnya Pak SBY itu ada para wakil ketua umum yang melakukan komunikasi.
Ya, AHY ke mana, Pak Syarif ke mana gitu.
Itu juga melakukan hal hal kayak gitu.
Jadi seperti kemarin misalnya ada teman lain.
Ya, partai lain tiba-tiba datang ke PKS.
Ya baguslah, itu silaturahmi namanya.
Kami pun juga melakukan hal yang sama dengan misalnya ketika kemarin mengusung untuk pilkada DKI waktu itu.
Tiba tiba kita menggandeng PKB, menggandeng juga PAN.
Waktu itu kita nggak menggandeng PKS, normal.
Kita di daerah lain menggandeng PKS normal.
Bang Mardhani, tapi kalau misalnya melihat pernyataan Pak Sohibul Iman, memang soft sekali ya.
Jadi kami oposisi, tapi saya juga memerintahkan para kader untuk tetap membangun komunikasi silaturahmi dengan tokoh lintas partai.
Apa ini mau menjaring buat 2024?
Mau lihat chance atau bagaimana?
Jadi waktu itu ada berkembang pemikiran yang menurut saya keliru.
Bahwa rekonsiliasi itu kalau kita bergabung bersama pemerintahan.
Mereka yang tidak mau bersama pemerintahan maka dia tidak mau rekonsiliasi.
Nah, menurut kami tidak seperti itu.
Rekonsiliasi itu bisa kita bangun walaupun posisi politik kita berbeda.
Justru ini dewasa.
Esensi pesan Pak Sohibul Iman, kita oposisi, tapi kita bisa berkomunikasi dengan partai yang lain.
Baik yang di dalam, di luar, ataupun penyeimbang.
Sehingga dengan demikian pembangunan ini bisa kita jalankan.
Walaupun misalnya gini.
Oke, kami berbeda sama Pak Jokowi.
Tapi berbeda itu jangan cuma secara katakan bungkusnya.
Tapi kita mulai masuk kepada substansi.
Contoh nih, tiba-tiba saja Pak Tito menyampaikan ingin mengevaluasi pilkada langsung.
Pilkada langsung itu cermin kedaulatan rakyat.
Pilkada langsung itu salah satu yang menghasilkan kepala daerah yang kuat.
Nah, dari situ ayo Pak Jokowi kita duduk bareng, kita bahas ini.
Posisi kami di sini, posisi Pak Jokowi di mana?
Kan tetap berbeda.
Bagaimana yang tadinya sudah ditetapkan di DPR, ya tiba-tiba Pak SBY berani dengan tegas mengeluarkan Perpu.
Itulah sikap tegas. Demokrat begitulah.
Jadi ada yang apa, partai itu ada yang biasa-biasa kayak gitu.
Ada yang luar biasa kayak kami, ada yang biasa di luar.
Mas Adi, tapi begini deh.
Sekalipun memang semua mengatakan itu 2024 masih jauh, tapi persiapannya kan udah bisa dilihat dari sekarang.
Movementnya, geraknya seperti apa itu sudah bisa dilihat.
Kalau misalnya Anda memprediksi apa yang akan terjadi 5 tahun ke depan, apakah justru mungkin Jokowi kemudian bisa berharap kepada teman-teman yang berada di luar pemerintahan?
Nanti ya dijawab setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia Prime.
Serius.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mas Adi, kalau melihat yang sekarang itu kan begini, 2024 memang dikatakan masih jauh.
Tapi itu pasar bebas, terbuka.
Bagaimanapun sekarang ada ceruk yang harus dikelola dengan baik, kurang lebih begitu ya.
Nah, kalau misalnya dilihat sekarang, apakah ada kemungkinan justru nanti dalam beberapa kasus kemudian Jokowi justru berpaling atau melihat kepada teman-teman yang berada di luar pemerintahan?
Kalau saya sih melihatnya di periode kedua ini Jokowi relatif nothing to lose.
Tidak terlampau memikirkan apakah tetap ingin engage dengan teman teman yang internal koalisi atau oposisi.
Karena 2024 sudah nggak punya kepentingan apa pun.
Satu hal yang mungkin ingin dilakukan oleh Jokowi ke depan adalah ingin meninggalkan satu legacy positif ataupun negatif.
Ini sebenarnya adalah satu perjudian yang cukup luar biasa.
Kalau SBY di periode kedua kan endingnya bagus.
DPRD yang awalnya kemudian disetujui untuk melakukan pilkada langsung, maka kemudian dikeluarkan perpu.
Nah, sekarang legacy itu apakah mau dilakukan oleh Jokowi atau tidak?
Misalnya ini ujian pertama ketika ada desakan perpu untuk menganulkan KPK itu tidak dilakukan.
Catatan yang menurut saya agak kurang baik sebenarnya teman teman.
Yang kedua misalnya masuknya Ahok dalam bursa BUMN.
Ini adalah satu sikap politik yang tidak terlampau populis.
Artinya memasukkan Ahok dalam pusaran kekuasaan ataupun pejabat publik ini sama halnya memelihara kontroversi yang nggak selesai.
Jadi islah itu hanya terjadi antara Gerindra dengan Jokowi, hanya terjadi dengan sebagian partai yang ada di dalam.
Tapi tidak secara keseluruhan itu bisa diterima oleh publik.
Itu artinya sekarang bisa dicek.
Setelah tidak ada cebong dan kampret, sekarang ada togok sama kadal gurun.
Kan itu yang kemudian terjadi di mana mana.
Rekonsiliasi rekonsiliasi yang kafa secara umum ini tidak terjadi.
Dan medan pertempurannya bukan Jokowi lagi, tapi Anies Baswedan.
Yang kemudian ditengarai akan menjadi salah satu rising star menuju 2024.
Apalagi misalnya PKS ini cukup dekat bauran politiknya dengan Anies.
Masuklah Nasdem di situ, semakin menghangatkan suasana politik yang menurut saya cukup menarik.
Jadi ke depan sebenarnya kalau melihat soal.
Jadi tidak too early ya sebenarnya untuk memunculkan Anies sekarang, memberikan kesempatan.
Nasdem diberikan kesempatan, PKS juga diberikan kesempatan?
Iya, seperti yang persis yang disampaikan oleh Putri.
Saya sih melihat di periode kedua Jokowi ini hampir sama dengan periode kedua dengan SBY.
Terutama soal pola posisi antara koalisi dan oposisi.
Satu, memang ada partai yang di luar pemerintah. Misalnya saat ini ada PKS.
Tapi ingat, sering kali muncul oposisi dari dalam.
Dari partai partai yang mengusung Pak Jokowi.
Contoh nyata sederhana, ketika ada keinginan untuk mengevaluasi pilkada serentak di internal koalisi Jokowi nggak solid.
Ada yang kecenderungan untuk kembali kepada DPRD, tapi sebagai yang lainnya nggak bisa.
Itu mengamputasi suara rakyat. Itu satu.
Yang kedua, tentang amandemen, apakah terbatas ataupun secara keseluruhan.
Itu jelas sikap politiknya dan ini ke depan menjadi potensial untuk menjadi oposisi dari dalam.
Jadi Pak Jokowi sebenarnya tidak terlampau pusing dengan.
Dinamika apakah di luar atau di dalam.
Yang paling penting semua keinginan politik Pak Jokowi itu tidak diinterupsi, tidak dihalang-halangi seperti periode pertama itu.
Ini yang saya kira bahwa Pak Jokowi ya tidak terlampau peduli soal dengan siapa yang berteman.
Apa pun keputusan politiknya, siapa pun yang mendukung, dia akan menjadi teman yang sejati.
Terutama salah satunya soal pindah ibu kota.
Oke, itu artinya chance bagi Pak Jokowi untuk berteman akrab dengan yang berada di luar pemerintahan.
Itu masih terbuka lebar gitu kan?
Cukup terbuka lebar.
Dan itu apakah kemudian menyebabkan Bang Mardani sekarang akhirnya Pak Sohibul Iman mengatakan tetap bangun komunikasi.
Tetap udah salaman sama Pak Jokowi. Oh iya, makanya.
Itu juga berarti ke sana ada chance itu.
Kami di PKS ingin ayo politik simbol, politik bungkus, politik permukaan kita put aside.
Yuk, pertumbuhan ekonomi kita problem.
Konsolidasi demokrasi kita punya masalah.
Sekarang ini kita demokrasinya kian menjadi demokrasi oligarkis dan elitis.
Masyarakat masih sangat, mereka masih rentan terhadap politik etnis, politik agama, politik uang.
Karena apa? Masyarakat itu tidak diberdayakan dan tidak mandiri.
Contoh sampai sekarang undang-undang ormas, hasil Perpu yang lama pun seluruh ormas itu masih di bawah pembinaan disebutnya.
Kalau di dinas itu dinas apa namanya Polbang gitu.
Kesbangpol gitu loh.
Itu kan menganggap bahwa ormas itu liability.
Ormas itu beban yang harus dikontrol, diatur.
Mestinya ormas itu aset gitu.
Karena tidak ada demokrasi yang sehat tanpa ormas yang sehat.
Dari ormas yang sehat ini lahir politik yang sehat.
Dan partai politik punya banyak.
Calon-calon yang bagus yang sudah berkembang.
Jadi infrastruktur demokrasi kita, nah makanya kami, saya pribadi, Pak Jokowi saya dukung tentang omnibus law-nya.
Kita perlu memangkas ada 48 ribu peraturan yang pabaliut kalau bahasa Sundanya ya.
Yang nggak jelas. Oke.
Tapi jangan cuma dua menurut saya.
Ayo kita petakan keseluruhannya.
Sehingga kita dalam 5 tahun ini ada 5 omnibus law.
Yang nanti katakan dari sudut ekonomi ada.
Dari sudut reformasi birokrasi ada.
Dari sudut konsolidasi demokrasi ada.
Sehingga nanti pilkada kita pilkada berkualitas.
Pemilu kita bukan sekedar pemilu berganti rezim yang oligarkis gitu loh.
Karena ternyata demokrasi kita agak lucu.
Politik dinasti menguat.
Ya, kemudian banyak politisi yang punya hubungan sama kepala daerah.
Politik uangnya tetap ada.
Itu kalau pilkadanya masih ada ya.
Kalau saya pribadi mesti ada.
Nah, makanya kami lagi ngusulkan.
Kalau ada Omnibus Law, paket undang-undang politik, undang-undang politik, partai politik, undang-undang pemilu, undang-undang pilkada, undang-undang ormas.
Itu semua di satu paket.
Ayo seperti ini loh infrastruktur demokrasi kita, ekosistem demokrasi kita.
Sehingga pelan-pelan kokoh dasarnya.
Masyarakat tidak terprovokasi gitu.
Nah, yang menarik sebenarnya Mas Adi kalau misalnya kita lihat dari Demokrat.
Beberapa kali pada saat proses kemarin pemilihan menteri.
Ketika Jokowi merasa terdesak atau didesak.
Kemudian dia pasti memanggil atau melakukan pertemuan.
Entah sengaja atau tidak sengaja, tapi semua pasti di set.
Dengan teman-teman dari Demokrat kan.
Jadi seperti meminta apa sih?
Support atau bagaimana sih sebenarnya Mas Roy sebenarnya hubungannya?
Hubungannya baik-baik saja.
Dan kita juga menjaga ya, jangan sampai seperti tadi disampaikan.
Jangan sampai yang teman teman yang ada di dalam itu kelihatannya teman tapi duri dalam daging.
Ya betul, Pak Adi tadi bilang Pak Jokowi ini kan nothing to lose gitu ya.
Kelihatannya gitu kan.
Tapi kan ada juga plesetan yang di dalam gitu.
Jadi malah dibalik.
Tulusnya bukan tulus bahasa Inggris, tapi.
Jadi kan kasihan juga kita.
Jadi makanya Demokrat itu selalu sebagai sahabat terbaik juga.
Kalau memang diperlukan ya kita selalu memberikan advice, berikan masukan.
Sebentar lagi ada pengumuman wamen ini.
Wamen kan isinya teman-teman semua. Udah.
Kita baca bocorannya.
Jadi udah nggak mungkin ya.
Artinya adalah apa yang baik ya kita sarankan gitu loh.
Tapi benar Mbak Putri.
Jadi artinya kami itu benar-benar.
Selalu siap menjadi backup, selalu siap menjadi pendamping atau apa?
Bukan backup pendamping.
Kita tuh selalu siap menjadi partai tengah.
Yang kemudian menjadi penyeimbang.
Ya, penyeimbang itu ya itu tadi.
Ya, ketika misalnya sedang berat ke kiri dan kiri harus di.
Ya kita kan pernah mengalami ya.
Kemarin Pak SBY cerita kepada kader-kader utama kita.
Misalnya soal sejarah republik ini.
Jangan sampai kemudian republik itu berulang lagi.
Misalnya dulu ketika zaman Bung Karno.
Bung Karno kemudian sempat menjadi era demokrasi terpimpin.
Apa-apa beliau pegang di depan.
Nah, disadari atau tidak?
Sekarang kalau misalnya nanti KPK, ada dewan pengawas.
Dewan pengawasnya yang milih juga presiden.
Itu kan juga lama-lama nanti semuanya bisa berujung ke satu.
Iya.
Berujung ke satu kekuatan.
Dan kalau semuanya mengacu nanti kita bisa ingat sejarah masa lalu.
Ketika tahun 50-an ada semua dijadikan sekelas menteri.
Ini kan sebenarnya rasanya juga sekarang begitu kan.
KSP rasa kementerian gitu dengan beberapa deputi. Ini.
Itu kan berat banget di presiden.
Itu yang harus kita ingatkan.
Demokrat selalu siap memberikan masukan seperti itu.
Bukan berarti kita tuh harus katakanlah di dalam ataupun di luar.
Bagi kami nggak masalah.
Di dalam, di luar juga biasa kok.
Gitu loh. Iya, artinya bagi masyarakat tradisional pun juga ada loh.
Kesatria yang kelihatannya dia di dalam tapi di luar juga ada.
kita sekarang jidah dulu

di tanda panggung panggungan

Bisa vis a vis dengan teman-teman yang berada di dalam kotaknya sendiri.
Berada di dalam koalisinya sendiri.
Kalau saya menilai masalah itu dia akan membesar ketika kapasitas kepemimpinan mengecil.
Tapi ketika kapasitas kepemimpinan membesar, masalahnya akan kecil.
Jadi jangan salahkan masalah, salahkan kapasitas kepemimpinannya gitu.
Dan Pak Jokowi belakangan ini menurut saya mengecilkan kapasitas kepemimpinannya.
Dengan memberikan demikian banyak privilege kepada partai pendukung ataupun relawan relawannya.
Bukan tidak boleh, tapi buat publik mereka bisa menilai gitu loh.
Padahal Pak Jokowi itu tadi Mas Adi bilang udah second term gitu lah, nothing to lose.
Mestinya sekaranglah saatnya kalau membuat legacy.
Tahun 2015 Hamish McDonald tuh bikin tulisan di Asian Nikkei, saya terkesan Jokowi Maverick no more.
Nggak jadi koboi lagi, dia jadi politisi biasa.
So ketika polisi biasa maka nyuwun sewu ada transaksi, ada kompromi.
Padahal pas udah menang, waktu kumpul sama Elemen 98, saya akan buat keputusan gila.
Wah, saya bilang, wah kayaknya beliau akan jadi maverick lagi nih.
Jadi apa pun pokoknya buat negara itu.
Buat saya sesat berpikir.
Ada di segregasi di masyarakat dengan cara nyun sewu Pak Prabowo diajak masuk.
Itu sih bukan rekonsiliasi gitu.
Masyarakat malah makin memunggung.
Yang rekonsiliasi kami ketika pelukan sama Elit. Elit ya.
Bahwa elitnya kami beda kok gitu.
Kalau sesama koalisi pelukan ya wajar lah gitu.
Tapi kami tegas di dalam, bisa berkomunikasi.
Nah, kita bukan menyamakan keseluruhannya.
Memang Bhinneka itu sudah dari awal.
Tapi bersatu itu perlu proses.
Dan perlu kedewasaan.
Di titik ini buat saya seluruh permasalahan selesai ketika Pak Jokowi memainkan perannya sebagai presiden.
Di Undang Undang Dasar itu saya lihat MPR DPR cuma 3 pasal.
Memang ada beberapa pengangkatan yang perlu persetujuan.
DPR pun sekarang sebenarnya di bawah kontrol presiden.
Dengan sudah diberi menteri itu panggil.
Yo, monggo sini semua. Saya mau kemari ya.
Nyuwun sewu ya.
Tapi ya sekarang udah second term, ayo.
Nggak ada waktu.
Negara lain berkembang, masyarakat juga berkembang.
Hoax kita berkembang, pertanian kita menurun.
Industri kita kalau mau dipaparin, saya tidak ingin menyelesaikan masalah.
Kita siap kok duduk bareng gitu loh.
Dalam beberapa hal mungkin oposisi malah lebih perlu didengar Pak Jokowi.
Karena kami tidak nyari kursi gitu loh.
Kami tidak pengen apa-apa, kami cuma pengen Pak Jokowi bekerja dengan baik.
Agar masa 5 tahun ini benar-benar mau memberikan.
Kami jadi watchdog gitu.
Oke, sambil menunggu cipratan elektoral tentu harus diperhitungkan juga kan?
Biasanya gini, kami belajar put fokus di proses.
Nanti dapat hasil. Bahasa orang tuh udah nanem sawah aja.
Nanti pasti dapat belut gitu loh.
Jangan nyari belut, nggak mungkin dapat sawah gitu.
Sekarang tanam dulu sawahnya gitu.
Kami fokus menanam dulu.
Oke, bagaimana dengan Demokrat?
Kalau misalnya mencari ceruk elektoral yang saat ini ada.
Itu apakah masih bisa masuk di sana?
Kalau misalnya dikatakan sebagai partai penyeimbang.
Bisa, dan kami kan juga percaya penuh bahwa posisi itu ada.
Dan posisi itu di mana pun juga terjadi.
Jadi artinya begini.
Tidak ada yang suka terlalu ke kanan.
Atau misalnya tidak ada yang suka terlalu ke kiri.
Itulah yang akan diambil oleh Partai Demokrat.
Jadi artinya orang yang berpandangan objektif.
Orang yang berpandangan ya kalau benar katakan benar.
Kalau salah katakan salah.
Itu memang Demokrat DNA nya di situ.
Jadi kita tuh tidak terlalu ke kanan, tidak terlalu ke kiri gitu.
Kita ngambilnya memang di situ.
Kalau gitu kami nunggu Demokrat.
Karena agak berat ke sana. Kita nunggu Demokrat.
Oh, enggak berat ke sana, kita benar-benar di tengah bandulnya.
Benar-benar di tengah. Jadi artinya gini, Mbak Putri.
Itulah yang selalu diambil oleh Pak SBY.
Pak SBY itu kalau mengambil kebijakan.
Kalau mengambil satu keputusan.
Itu memang dipertimbangkan seksama.
Dan tidak akan terlalu ekstrim ke mana.
Karena beliau itu sayang terhadap bangsa ini.
Benar tadi kata Pak Mardhani.
Bhinneka Tunggal Ika itu bukan berarti harus disatukan menjadi satu.
Enggak, ini berbeda-beda.
Dan berbeda-beda itu ada yang pilihannya memang setengah hitam.
Istilah kami ada yang putih tua,
ada yang putih tua ada yang hitam muda
Itu juga ada.
Oke, Mas Ari sekarang.
Mas Adi, kembali ke soal itu.
Kan tadi katanya butuh teman.
Tapi kalau misalnya yang paling memungkinkan menjadi teman sekarang siapa?
Nggak ada yang memungkinkan.
Gak ada yang memungkinkan, gak ada yang memungkinkan.
nggak ada yang memungkinkan
Karena melihat Demokrat dan PAN itu memang hampir hatinya itu mayoritas mau ke pemerintah.
Cuman memang sedang menunggu hilal politik.
Apakah memang syaiun syaiunnya itu dapat jatah atau tidak.
Kan banyak cara untuk dapat menjadi bagian dari pemerintah.
Satu memang yang disebut dengan on top list.
Yang sekarang jadi menteri lah.
Kan ada juga nunggu reshuffle gitu pak.
Apalagi suasana batin koalisi Jokowi relatif agak nggak kondusif.
Lempar satu, masuk satu yang lainnya.
Itu kan kalkulasi politik yang sederhana aja.
Jangan-jangan Demokrat yang ingin kembali ke tengah tidak seperti Hito sebelumnya.
Memang murni lillahi ta'ala ingin di tengah.
Untuk memberikan keseimbangan antara oposisi dan pemerintah.
kalau yang sekarang
Yang sekarang sepertinya sedang menunggu hilal itu.
Kalau ada reshuffle gitu.
Masuk di dalamnya.
Atau mungkin ada wamen yang sebentar lagi sedang dihitung kira-kira.
Silakan, silakan.
Sederhananya begitu. Silakan. Kalau gitu.
Kalau itu memang nggak mau.
Kalau memang itu nggak mau, saya kira mantap Demokrat.
Berarti Bukan hanya mantap.
Itu mantul.
Berarti ini kucing rasa macan.
Ini kan udah nampak.
Artinya memang butuh partai seperti Demokrat yang lillahi ta'ala.
Tidak punya kepentingan apa pun.
Tapi kan ceruk elektoralnya masih ada nggak kalau misalnya yang
Itu yang ingin saya lanjutkan sebenarnya.
Di tengah fragmentasi politik yang ekstrim.
Ini ada kadal gurun, ada togok gitu ya.
Ini representasi dari perseteruan dua kubu.
Hitam dan putih.
Justru saya mengkhawatirkan posisi di tengah itu tidak dapat apa pun.
Saya satu.
Saya melihat kenapa Demokrat relatif agak turun.
Selain memang momentumnya agak sedikit nggak dapat gitu ya.
Ini suka tidak suka Jokowi dan Prabowo selalu mendominasi elektoral kita.
Yang kedua memang PSB tidak terlampau all out kan.
Karena harus menemani Bu Ani waktu sakit.
Nah, pada saat yang bersamaan ceruk pemilih ini nggak mau lari ke tengah.
Nggak terlampau happy dia di tengah.
Maunya kalau nggak cebong ya kampret pilihannya pun.
Kayak harus ada labelnya ya.
Kalau resistensi ini kemudian tidak dimiliki.
Saya kira Demokrat juga harus bersaing.
Apakah tetap di tengah ataupun dia akan menjadi partai papan bawah.
Nggak gampang sekarang untuk menjadi moderat.
Akan tetap di tengah nggak sih, Mas Roy?
Atau ada kemungkinan untuk berubah?
Begini, tergantung sikap juga.
Selain kalau ada tawaran-tawaran ya.
Kami mengatakan begini ya.
Kami itu terserah pilihan rakyat.
Jadi andai kata mau di dalam, tapi kalau di dalam itu sudah tidak berpihak kepada rakyat.
Ya, kita benar benar yang kita lihat adalah sikap dari masyarakat.
Jadi artinya posisi di tengah atau di kanan atau di kiri itu tergantung rakyatnya.
Kita selalu ingatlah posisi dari masyarakat bangsa ini gitu ya. Jadi.
Artinya ketika misalnya rezimnya terlalu ke kiri gitu ya.
Atau di akhir pemerintahan Bung Karno gitu misalnya.
Itu agak terlalu ke kiri.
Itu kalau mau di dalam kan berarti juga ke kiri dia akhirnya.
Jadi akhirnya kan nggak bagus itu juga.
Misalnya Pak Harto.
Pak Harto di akhirnya juga agak ke kanan kanan gitu, melepas berbagai organisasi.
Itu pun juga berbahaya juga.
Nah, Pak SBY alhamdulillah 10 tahun beliau itu dengan sangat egaliter, dengan sangat terbuka, dengan sangat moderat itu tidak.
Kanan, tidak ke kiri.
Karena tahu persis.
Nah, itulah posisinya.
Dan kalau saya tidak khawatir ya, yang dikatakan pengamat ya nggak apa-apa.
Pengamat itu kan memang selalu diamati.
Ya seperti pemain bola lah gitu.
Main bola tuh coba pada pengamatnya kan pinter banget.
Tapi begitu dia di tengah lapangan ya nggak bisa apa-apa.
Tugasnya nggak mati. Tugasnya nggak mati.
Kita terima kasih punya pengamat.
Tapi artinya adalah.
Kita punya data, Bang Roy.
Demokrat juga selalu berpegang dari data.
Terima kasih. Makanya kita terima kasih.
Data itu nggak ada yang ikhlas lillahi ta'ala.
Data berbayar semua.
Data pribadi tergantung siapa.
Siapa yang kemudian ada di balik data.
Tapi artinya kita tetap firm, Mbak Putri, dan insya Allah Demokrat itu tetap bersama rakyat.
Ada nggak sih kekhawatiran terbesar dari teman teman Demokrat apa sekarang?
Semua juga pasti ada lah.
Kita manusia biasa juga.
Demokrat orang-orangnya, kader-kadernya itu kan juga berpikiran.
Misalnya kita harus punya tokoh ya gitu.
Kita udah punya tokoh gitu ya.
Misalnya kita punya next leader.
Tapi kemudian ketika orang mengatakan, wah itu nggak masuk nanti nggak bisa dipangku.
Nggak perlu nari di panggung orang.
Kita menciptakan panggung kan juga bisa.
Jadi enggak apa-apa.
Kita tetap firm.
Yang jelas kita tetap bersama rakyat.
Komunikasi dengan PKS.
Apa yang kemudian akan terjadi?
Maksudnya kerjasamanya oke lah di pilkada mungkin bisa kerjasama.
Tapi kan itu apa ya, pragmatis kemudian insiden.
Jangan dikira kecil loh kerjasama di pilkada itu.
Kami itu di pilkada juga kerjasama tidak hanya dengan PKS.
Dengan PDIP kita juga ada.
Bagus juga kerjasamanya dengan PAN.
Nasdem juga meskipun tidak terlalu banyak ya ada juga.
Dengan Golkar terutama.
Jadi itulah kekuatan kekuatan yang ada pada tiap tiap daerah.
Meskipun ini tidak mencerminkan nasional.
Ya, bisa jadi.
Nasional itu kan memang unik Indonesia.
Artinya pemerintahan pusat itu A.
Bisa jadi yang gubernur sama bupatinya beda kan juga bisa ada.
Ya emang itu ciri khas kita kok, gak apa-apa.
Oke, jadi kembali, butuh teman nggak?
Gini Put, pemerintahan yang kuat perlu oposisi yang kuat.
Ini dari lubuk hati yang dalam.
Tapi kita tidak bisa mengajak orang untuk jadi oposisi.
Karena oposisi itu berat, Put.
Dan sekarang nggak seksi lagi atau gimana?
Ada kesadaran. Nah, karena itu buat kami.
Kalaulah takdir politik membuat PKS sendirian.
Maka PKS akan belajar untuk menjalani takdir ini.
Sebaik kemampuan untuk menjadi pelajaran bersama.
Ayo, negeri ini terlalu besar kalau cuma diolah oleh satu kelompok.
Biarkan keragaman itu.
Biarkan ada tesa, antitesa, sintesa.
Karena masalah kita itu.
Kita ini tidak bisa dikomparasikan.
Yang nggak apple to apple dengan Singapura.
Nggak apple to apple sama Qatar, sama Dubai.
Kita dengan India mungkin.
Dengan Cina, dengan Brazil.
Itu pun punya karakter yang berbeda.
Menyebut Indonesia itu the unlikely nation.
Negeri yang hampir nggak jadi sebetulnya.
Karena ada 1.400 suku, 700-an lebih bahasa,
Jumlah penduduk yang luar biasa besar.
Nah, ini semua perlu dikelola.
Tidak dengan keseragaman.
Tapi dengan kedewasaan.
Lebih dalam lagi dengan etika dan moral.
Dan karena itu kompas kita etika dan moral.
Ketika kami mengatakan yang paling baik.
Mendukung Prabowo Sandi.
Menjadi partai oposisi.
Itu secara etika dan moralnya seperti itu.
Kayaknya masih nggak rela ini ditinggal.
Itu kita serahkan.
Tetapi kita harus selalu kampanyekan.
Politik ini harus ada nilai.
Ada etika, ada moral.
Ada sikap kesatria.
Yang menang monggo memimpin.
Yang kalah kita jagain.
Agar yang menang bekerja dengan baik.
Dan edukasi itu penting.
Sehingga negeri ini ada kedewasaan.
Problem besar dari sini.
Kita nggak pernah belajar.
Reformasi kita sudah 5 kali pemilu.
Lo kok kayak jatuh di lubang yang sama.
Karena kita tidak belajar.
Izinkan PKS mengajarkan diri sendiri.
Jadi kalau tadi misalnya ditanya.
Demokrat itu mau jadi oposisi apa enggak?
Kita juga tidak mengenal sebenarnya sistem oposisi.
Apalagi jangan jangan.
Nanti bukan jadi oposisi.
Nol. Akhirnya nggak dapat posisi apa-apa.
Kita lihat perkembangannya seperti apa.
Terakhir, Mas Adi.
Tapi yang jelas bagi saya.
Pilihan menjadi oposisi itu adalah satu pilihan.
Untuk meniti jalan yang begitu sunyi.
Nggak ada teman yang mau berteman.
Karena tidak ada yang bisa diolah.
Dan tidak ada yang bisa dikapitalisasi. Ya.
Terutama sumber daya ekonomi yang.
Kemudian ini dianggap sebagai satu.
Batu bata politik.
Menyusun kekuatan kekuatan selanjutnya.
Tapi kalau bonusnya nanti elektoral.
Ya, memang mesti sabar berarti ya.
Dan itu hanya PKS yang mau merasakan itu.
Jalan yang sunyi.
Tapi dapat bandrol elektoral yang cukup luar biasa.
terima kasih mas hadi mas roy
terima kasih banyak
kami segera kembali dengan informasi lain